Tingginya kebutuhan transfer dana luar negeri membuat MoneyGram meningkatkan layanan melalui kerjasama remitansi dengan Bank Rakyat Indonesia.
Didukung jaringan BRI yang luas hingga ke pedesaan, kerjasama ini diyakini akan meningkatkan kemudahan masyarakat dalam mengirim dan menerima dana dari luar negeri. Penyelenggara transfer dana, yakni MoneyGram International Inc., melakukan kerjasama remitansi dengan Bank Rakyat Indonesia. Pengguna jasa MoneyGram di seluruh dunia kini dapat
Di Indonesia. Dalam wawancaranya bersama CNN Indonesia, MoneyGram Global Chief Revenue Officer Grant Lines menyebut kerjasama ini menjangkau lebih banyak pengguna, didukung jaringan BRI yang luas bahkan hingga ke pedesaan. It's a very important partnership. It combines MoneyGram's global footprint with BRI's coverage across the country. MoneyGram operates in over 200 countries and territories around the world. We have over 400,000 physical locations and also digital capabilities in over 90 markets. This combined with BRI's 9,000 strong branch network will provide Indonesian consumers with greater choice, greater convenience, and importantly, improved access, particularly for Indonesian consumers.
Pengiriman dana bisa dilakukan dengan dua alternatif.
Dikirim langsung dari luar negeri ke rekening BRI penerima di Indonesia.
Kedua, secara cash pick up dengan penerima yang dapat mengambil dana tunai langsung di seluruh unit kerja BRI di Indonesia.
Menyangkut keamanan bertransaksi, Lines menjamin sistem keamanan MoneyGram sangat ketat untuk melindungi konsumer.
Controls in the industry.
We've invested over 100 million.
data world bank mencatat jumlah pengiriman doctor picture hvis kehilangan barah di jakarta
Jumlah pengiriman dana dari luar negeri ke Indonesia sekitar 9,8 miliar dolar Amerika Serikat atau sekitar 142 triliun rupiah.
Jumlah yang besar itu membutuhkan dukungan jaringan luas untuk memudahkan masyarakat bertransaksi.
Tim Liputan CNN Indonesia.